Kita beralih ke informasi lainnya.
Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur.
Akhirnya menetapkan Sugi Nur Raharja alias Gus Nur.
Sebagai tersangka kasus pencemaran nama baik dan ujaran kebencian.
Dai kondang yang biasa ceramah di media sosial ini.
Ditetapkan sebagai tersangka atas laporan Forum Pembela Kader Muda NU Jawa Timur.
Karena ceramahnya dianggap menghina dan melecehkan organisasi Nahdlatul Ulama.
Setelah berstatus saksi, Suginur Rahaja alias Gus Nur.
Akhirnya ditetapkan tersangka oleh Kepolisian Daerah Jawa Timur.
Dengan dikawal puluhan anggota Front Pembela Islam Kamis siang.
Gus Nur menjalani pemeriksaan sebagai tersangka.
Dirinya dilaporkan Forum Pembela Kader Muda NU ke Polda Jawa Timur.
Setelah ceramahnya dianggap bernada melecehkan dan menghina organisasi NU.
Polisi menyatakan penetapan ini dilakukan setelah penyidik.
Melakukan pemeriksaan 4 saksi ahli.
Meski menjadi tersangka, polisi memastikan jika Gus Nur tidak ditahan.
Namun tetap akan dicekal berpergian ke luar negeri.
Kita periksa statusnya sebagai tersangka.
Statusnya sebagai tersangka. Ini masih dalam proses pemeriksaan.
Untuk ancaman hukumannya ini 4 tahun.
Jadi tidak bisa ditahan sesuai yang ditanyakan sama rekan-rekan sekalian.
Sementara Suginur Raharja mengaku kecewa dengan keputusan polisi.
Dirinya menilai penetapan tersangka atas dirinya tidak adil.
Dan adanya indikasi kriminalisasi karena legal standing pelapor tidak jelas.
Di mana video diambil bukan dari akun YouTube-nya.
Melainkan dari akun orang lain.
Yang jadi bahan laporan itu video.
Itu yang diambil dari akunnya orang lain.
Bukan dari akun saya sendiri.
URL-nya juga nggak ada.
Jadi dia ambil akun apa?
Dari akunnya orang lain.
Dan itu pun dipotong.
Satu menit tapi sangat penting.
Penetapan tersangka Gus Nur mencuat setelah dirinya berbicara daftar 20 ustadz yang terpapar.
Paham Wahabi atau paham radikal.
Dalam video itu, Gus Nur sempat melontarkan kata kurang pantas.
Yang ditujukan kepada generasi muda NU.
Akibat perbuatannya, Sugi Nur Raharja terjerat Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Dengan ancaman hukuman 4 tahun penjara.